Titip Putri dulu ya.
Ibu mau ke toilet.
Pasien masih butuh istirahat dengan tenang.
Yang menjaga bergantian saja.
Kita keluar yuk.
Kok kita yang harus keluar sih?
Harusnya dia tuh yang keluar.
Biar dia nggak.
Kita aja yang keluar.
Kalau si Rizky nggak bisa masuk ke sini lagi.
Terus nyakitin si usus goreng.
Gue bakal jagain lo.
Gak ada satu orang pun yang bisa nyakitin lo lagi.
Tapi lo gak denger apa-apa kan sekarang?
Kalau lo bisa denger.
Untung gak bisa denger.
Karena lo itu cewek yang kuat.
Lo gak pernah mau ngeluh.
Padahal sebenarnya lo lagi sakit.
Jujur gue salut sama lo, usus goreng.
Makan banget deh. Kayak lo. Kalau lagi tidur cantik juga ya.
Itu ada rasa keju, rasa original, rasa pedas.
Rasa ilfeel dengernya tau gak?
Cantik-cantik ternyata ngigo.
Rasa lo jatuh cinta sama gue.
Sabar ya, usus goreng.
Gue kangen berantem sama lo.
Menit gantian.
Kita yang masuk yuk.
Wrong? Nggak kebuka, Pak.
Kunci dari dalam.
Pak.
Iya beneran, Pak.
Masa ruang perawatan dikunci?
Tante mau masuk dulu ya.
Lihat Putri lagi.
Tapi pintunya dikunci dari dalam.
Nggak bisa dibuka.
Jadi pas tante tadi ke toilet.
Suster datang terus bilang.
Harus gantian jagain Putri.
Jadi saya dan Pak Regar yang keluar.
Dan pangeran yang jagain Putri di dalam.
Ngapain pangeran pakai kunci pintu segala?
Please gak usah dipaksa lah.
Gue gak bakal biarin Rizky masuk.
Udah cukup dia buat masalah.
Dia gak bisa jagain Putri.
Jadi sejengkal pun.
Gue gak akan biarin dia ada di dekat Putri.
Rizky, udah coba tante aja.
Pintunya dikunci ya?
Ibu mau masuk.
Tolong buka pintunya ya.
Ternyata bukan cuma Rizky.
Saya kunci pintunya.
Soalnya Putri lagi istirahat.
Saya cuma gak mau kalau Putri keganggu.